Dalam video yang beredar luas di masyarakat.
Seorang wanita paruh baya menghina Presiden Joko Widodo.
Bahkan dirinya juga menghina Presiden kelima Megawati Soekarno Putri.
Dan Partai PDI Perjuangan dengan menggunakan kata-kata yang kurang pantas.
Berbekal video rekaman tersebut, polisi akhirnya mengamankan wanita yang diketahui.
Berinisial LS di rumahnya yang berada di Menteng, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Wakapolsek Metro Menteng Kompol Yulianto mengatakan.
Hasil pemeriksaan sementara, LS diduga mengalami gangguan jiwa.
Dari hasil pemeriksaan sementara juga indikasinya ke arah situ, Pak.
Jadi indikasinya, makanya nanti untuk surat keterangan lengkapnya.
Setelah proses pemeriksaan baru kita bisa berikan keterangan lebih lanjut.
Untuk memastikan dugaan gangguan jiwa tersebut.
Polisi akhirnya merujuk LS ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan pemeriksaan.